Kamu tenang aja, papa kamu baik-baik aja kok.
Karena alat ininya terlepas, maka tidak terbaca detak jantung bapaknya.
Tapi kenapa ayah saya nggak gerak-gerak dong? Papa bangun.
Pak Roy memang kita kasih obat penenang biar beliau bisa beristirahat.
Mbak jangan khawatir ya.
Gak, papa kamu gak meninggal.
Dan sekarang biarkan papa kamu beristirahat.
Pak, Papa, Pak dokter, dokter.
Papa kenapa?
Baru aku deketin papa, papa udah kena serangan.
Papa pasti marah sama aku.
Karena aku ini anak durhaka ya, Pak.
Aku.
Maaf, Mbak, saya periksa dulu.
Ternyata kamu berani juga ya.
Udah kan, Tante?
Jadi saya boleh kan ketemu sama anak saya?
Anak saya ada di mana?
Kamu boleh ketemu anak kamu.
Gawat.
Jangan sampai Diego tahu gue pergi bawa bayinya.

Aku
ini yang bikin berita hoax ya pak
Aku

Di sini nggak ada pembagian sembako.
Udah mendingan pada bubar dah.
Berhasil juga gue menyebar berita hoax itu dan bikin semua warga percaya.
Pa, bangun.
maaf pak saya periksa dulu
Papa jangan tinggalin Clara, Pa.
Papa bangun, nanti Clara siapa yang jagain?
Kamu tenang aja.
Papa kamu baik-baik aja kok.
Karena alat ininya terlepas.
Maka tidak terbaca detak jantung papanya.
Tapi kenapa ayah saya nggak gerak-gerak dong?
Pak Roy memang kita kasih obat penenang.
Biar beliau bisa beristirahat.
Mbak jangan khawatir ya.
Papa kamu gak meninggal.
Dan sekarang biarkan papa kamu beristirahat.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Papa harus sehat ya, Pa.
Papa gak boleh sakit, Pa.
Tante, aku pengen ketemu sama anak aku.
Kamu tenang aja.
Biar aku aja yang ambil.
ya udah aku tunggu sini
Udah, kamu gak usah cemas.
Kamu tenang aja.
Dan lihat bayi kamu.
Tenang, percaya sama tante.
Tante, ini bayi nggak ada, Tante.
Alah, udahlah.
Pasti kamu yang udah ngumpetin bayinya, ya?
Kamu taruh di mana dia?
Eh, kamu tuh udah gila ya?
Emang kamu gak tahu?
Tadi aku tuh di rumah sakit.
Harusnya aku yang tanya sama kamu.
di mana arsya lah
kalau kamu believing nikahnya
tapi amat menyenyahlah
sekarang biasanya kamu
harus komen sama aku
kalau mau ibu
Supaya aku nggak bisa.
aku tidak mau nuker banknya
Lah.
abang ditengah tengah gue
Ini maksudnya apa?
Tante, aku tuh udah ngelakuin apa pun yang Tante minta.
Sekarang di mana Arshila?
Tante tidak tahu di mana bayi kamu.
Tante dan Diego tidak merencanakan semua ini.
Terus sekarang Arshila di mana, Tante?
Arsy, Arsy, kamu di mana sih, sayang?
Ya Allah, ternyata Raja udah ambil Arshila.
Berarti Ashila udah aman.
Tapi aku masih gak tenang.
Pasti Diego sama Tante Andis ikutin aku.
Diego, ini semua gara-gara kamu.
Kita sampai kecolongan kayak gini dan semua itu gara-gara kamu.
Tante nggak bisa salahin aku.
Ya tentu aja tante harus salahin kamu.
terus tante harus menolong aku

Kamu cari Diego.
Kita lagi di taman sekarang.
Buka, buka, buka mata.
Sekarang kita lagi di taman.
Kita nemenin tante kamu datang.
Ya ampun, mirip banget mukanya sama gue.
Apa karena gue sama Diego satu darah jadi mirip ya?
Ya Allah, seandainya Raja tahu anak yang digendongnya itu adalah darah dagingnya sendiri.
Kamu kenapa? Baby?
tunggu sedikit writing yuk
Tegang seperti ini? Saya
Dia kenapa?

raja dia kenapa